Daliman, warga Kampung Gemblaan Atas Surya Majan,
Kecamatan Danurejan, Kota Yogyakarta ini.
Memang hobi bercocok tanam.
Namun hobi ini tidak didukung lahan yang memadai.
Pasalnya, rumah Daliman yang terletak di tengah padatnya kota Yogyakarta.
Tidak menyisakan lahan bagi Daliman untuk bercocok tanam.
Namun Daliman tidak kehabisan akal.
Ia pun membangun loteng di atas rumahnya.
Dan menggunakannya untuk berkebun cabai.
Konsepnya memang dengan keterbatasan lahan.
Jadi saya membuat rumah dan saya dak.
Kemudian tadi untuk menyalurkan hobi saya.
Saya senang bertani.
Cabai soalnya panennya itu tidak sekaligus.
Jadi sekali dipanen masih ada untuk besok lagi.
Daliman mulai berkebun cabai di atas atap rumahnya sekitar tahun 2016 silam.
Dengan modal Rp600.000, Daliman mulai menanam beragam jenis cabai dengan media polybag.
Kini atap rumahnya yang hanya seluas kurang lebih 120 meter persegi.
Telah berubah menjadi kebun cabai dan sayuran mini yang asri.
Tidak hanya itu, kebun cabai Daliman pun kini bernilai ekonomi.
Apalagi di masa tingginya harga cabai saat ini.
Dalam sehari, Daliman bahkan bisa memanen sekitar 2,5 kg cabai dari kebunnya.
Selain untuk dikonsumsi sendiri, Daliman juga menjual cabai hasil panen ke pedagang.
Di sejumlah pasar di kawasan Bantul.
Daliman yang tidak punya latar belakang ilmu pertanian mengaku.
Tidak memiliki trik khusus untuk bisa menanam cabai di atap rumah.
Ia hanya rajin memberi pupuk, menjaga agar tanaman cabai tidak terkena hujan secara berlebihan.
Serta menyemprot hama dengan bahan organik, yakni larutan tembakau.
Keberhasilan Daliman ini pun menginspirasi banyak orang.
Untuk belajar menanam cabai di tengah sempitnya lahan perkotaan.
Menjanjikan, karena cabai itu memang kalau dilihat pas posisi harganya naik melejit sekali.
Pas posisi menurun, pada nggak menanam.
Nah, itu kita manfaatkan pada waktu pas menurun harga, itu kita menanam cabai.
Tidak hanya beragam jenis cabai seperti cabai rawit, cabai merah, hingga cabai keriting.
Beragam sayuran seperti terong hingga tomat pun ditanam Daliman.
Dan tumbuh subur.
Di kebun atap rumahnya. Daliman berharap masyarakat perkotaan tidak lantas putus asa.
Dengan tidak adanya lahan untuk bercocok tanam.
Dengan sedikit modifikasi, kecerdikan dan keuletan.
Rumah di tengah padatnya populasi perkotaan pun bisa disulap menjadi kebun yang hijau.
Dan menghasilkan nilai ekonomi tinggi.